Seorang pengendara motor gede terkapar penuh luka setelah mengalami kecelakaan dengan pengendara sepeda motor lain di ruas Jalan Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kerasnya benturan membuat korban sempat terpental sejauh 5 meter.
Kecelakaan terjadi pada Minggu pagi saat korban bersama rekan-rekannya berkonvoi di jalur cepat dari arah Sunter, Jakarta Utara menuju Kemayoran, Jakarta Pusat.
Pada saat bersamaan muncul pengendara motor metik dari jalur lambat masuk ke jalur cepat secara mendadak.
Korban yang tak dapat menghindar pun menyenggol motor tersebut dan akhirnya terjatuh.
Kerasnya benturan membuat korban sempat terpental sejauh 5 meter dari atas motor.
Kalau ugal-ugalan tidak, orang itu memang peraturannya kalau motor-motor besar itu kan minimal kan di atas 5 motor.
Orang itu biasa kalau selama PPKM ini di Sudirman Thamrin.
Tidak dibenarkan, dia larinya ke Benyamin Sueb. Itu juga dia nggak terlalu kencang.
Dengan kondisi luka yang cukup parah, korban dievakuasi ke Rumah Sakit Mitra Kemayoran.
Kasus kecelakaan ini kini diselidiki aparat unit Laka Satwil Lantas Jakarta Pusat.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.